Menteri Luar Negeri Retno Marsudi kembali menegaskan posisi Indonesia terkait kedatangan staf kedutaan Jerman yang mendatangi markas FPI.
Retno mengungkapkan staf kedutaan besar Jerman tersebut telah diberi tindakan tegas.
Retno mengatakan sejak awal adanya berita tentang staf Kedutaan Besar Jerman di Jakarta yang mendatangi markas FPI.
Pada tanggal 17 Desember 2020, Kementerian Luar Negeri telah bergerak dan memanggil Kepala Perwakilan Kedutaan Besar Jerman di Jakarta untuk melakukan klarifikasi.
Kepala Perwakilan Kedutaan Besar Jerman menyampaikan permintaan maaf dan menyangkal isi berbagai pernyataan yang disampaikan salah satu pimpinan FPI.
Staf tersebut telah meninggalkan Indonesia pada 21 Desember 2000.
Kementerian Luar Negeri menyampaikan keputusan bahwa pemerintah Indonesia tidak menghendaki yang bersangkutan kembali ke Indonesia.